Dan petugas Satlantas Polres Subang, Dishub dan juga tim Road Accident Rescue Traffic Accident Analysis.
Polda Jawa Barat serta Korlantas Polri melakukan olah tempat kejadian perkara kecelakaan maut di Tanjakan MN Subang, Jawa Barat.
Petugas melakukan pemeriksaan lokasi dan posisi terakhir kendaraan yang terlibat kecelakaan, yakni bus dan sepeda motor.
Untuk mendapatkan hasil yang lebih akurat, petugas menggunakan alat robotik yang dapat menghasilkan gambar dalam bentuk 3D.
Alat ini diharapkan bisa mengungkap fakta dan penyebab kecelakaan.
Hasil olah TKP ini selanjutnya akan disinkronkan dengan hasil pemeriksaan saksi-saksi lainnya, termasuk hasil pemeriksaan terhadap sopir bus yang kini dalam kondisi luka berat.
Olah TKP itu sendiri dilaksanakan dengan menggunakan FARO, sistem FARO dengan kamera laser 3D atau 3 dimensi.
Yang nantinya akan dipetakan.
Akan menjadi aplikasi gambar yang seperti semula terjadinya laka tersebut.
Hal itu untuk pembuktian bahwa aspek laka itu disebabkan oleh apa.
Untuk data olah TKP, di samping dari teknis yang kita lakukan saat ini melalui TAA.
Kita akan sinkronisasi data dengan keterangan saksi.
Keterangan korban yang